Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Ignatius Jonan melakukan kunjungan kerja dengan memantau progres pembangunan pembangkit listrik tenaga bayu PLTB di Kabupaten Sidrap, Sulawesi Selatan.
Proyek kebun angin ini merupakan yang pertama di Indonesia dengan kapasitas 75.000 megawatt.
Menteri ESDM Ignasius Jonan bersama rombongan meninjau beberapa titik kincir angin di Desa Mattirotasi.
Kecamatan Watangpulu, Kabupaten Sidrap, Sulawesi Selatan, Sabtu.
Dalam kunjungannya, Ignatius berharap agar kebun angin 100 hektar dengan 30 turbin angin yang merupakan PLTB pertama dan terbesar di Indonesia ini.
Bisa secepatnya rampung dan sudah bisa dioperasikan awal tahun 2018 mendatang.
Dengan kapasitas 75.000 MW, PLTB Sidrap diproyeksi mampu mengalirkan listrik untuk 70.000 pelanggan di Sulawesi Selatan.
Dengan daya listrik rata-rata 900 volt ampere.
Kehadiran PLTB Sidrap melalui perusahaan Amerika Serikat, UPC Renewables ini.
Diharapkan bisa menjaga ketersediaan pasokan listrik dengan harga yang terjangkau.
Pemerintah itu memiliki kemauan, keinginan ya, bahwa makin lama itu tarif listrik makin terjangkau oleh masyarakat.
Jadi misalnya ada inflasi, kenaikan energi primer dan lain sebagainya.
Insya Allah kalau ada kenaikan itu tidak banyak.
Kalau bisa tarif listriknya nggak naik.
Kalau bisa lagi tarifnya turun.
Jadi ini tiap daerah masing-masing beda-beda. Nah,
Kehadiran PLTB Sidrap tidak lepas dari kemampuan pemerintah daerah.
Dalam menarik dan mendukung minat investor dalam penyediaan infrastruktur.
Kami dari pemerintah daerah beserta bersama masyarakat, khususnya di dua desa ini.
Sangat mendukung sekali.
Terbukti apa yang telah pengusulan atau permintaan dari pihak investor itu.
Kami menjaga, mengawal terus, baik mulai dari masalah administrasi sampai hari ini.
Jika telah rampung, proyek skala utilitas ini akan menjadi PLTB komersial kelima di Asia setelah Jepang, Filipina, India, dan Korea.
Sidrap, Sulawesi Selatan.